Keputusan Presiden Amerika Serikat Donald Trump mengakui Yerusalem sebagai ibu kota resmi Israel memicu reaksi di negerinya sendiri.
Berbagai kalangan menilai keputusan politik Trump sangat provokatif.
Berikut liputan koresponden Rifana Pratiwi yang berada di Amerika Serikat atas undangan DPR RI.
Keputusan Presiden Amerika Serikat Donald Trump yang mengakui Yerusalem sebagai ibu kota resmi Israel.
Dan berencana memindahkan kantor Kedubes Amerika dari Tel Aviv ke Yerusalem dipandang sebagai langkah provokatif.
Warga negara Amerika mempertanyakan motif politik di balik kebijakan Trump.
Mereka juga bersimpati pada rakyat Palestina yang terluka dengan pilihan politik Trump. This decision is not intended in any way to reflect. I'd like to think that he's been given the information to make.
keputusan presiden amerika serikat donald trump yang berada di amerika serikat atas undangan dpr ri
keputusan presiden amerika serikat donald trump yang berada di amerika serikat atas undangan dpr ri
keputusan presiden amerika serikat donald trump yang berada di amerika serikat atas undangan dpr ri
Lot. Saya kira kita usulkan kepada pemerintah Pak Jokowi ya, maupun kepada pimpinan DPR kita untuk menggalang.
Solidaritas kepada Palestina, terutama negara-negara Komisi Islam, untuk melakukan pertemuan darurat.
Sehingga terjemahan dari itu semua bahwa Donald Trump tidak bisa seenaknya saja mengeluarkan kebijakan yang tidak populer.
Dan saya yakin sekali lagi kalau dari Tel Aviv dipindahkan ke Yerusalem pasti itu tidak akan membuat.
Situasi menjadi aman dan kondusif.
Keputusan Presiden Amerika Serikat Donald Trump.
Untuk memindahkan kantor Kedutaan Besar Amerika Serikat.
Dari Tel Aviv ke Jerusalem ternyata memicu kontroversi.
Dan diprediksi akan membuat hubungan negara-negara Islam.
Dengan Amerika Serikat memburuk.
Sementara di dalam negeri,
Keputusan Trump ini menjadi landasan bagi lawan-lawan politiknya.
Untuk menggoyang posisinya sebagai Presiden Amerika Serikat.